Sebuah gudang penyimpanan bahan kimia di Desa Geluran, Kecamatan Taman, Kabupaten Sidoarjo, Kamis siang ludes terbakar.
Diduga kebakaran berasal dari percikan api saat proses bongkar muat dari truk ke tangki penyimpanan.
Kebakaran pabrik sekaligus gudang milik PT Sari Sarana Kimia di Desa Geluran, Kecamatan Taman, Kabupaten Sidoarjo terjadi Kamis siang.
Banyaknya bahan kimia yang mudah terbakar membuat api dengan cepat membesar hingga setinggi 10 meter lebih.
Bahkan sejumlah ledakan terjadi beberapa kali, membuat pekerja pabrik panik. Apalagi lokasi kebakaran dekat dengan SPBU.
Petugas damkar yang datang ke lokasi kejadian sempat kesulitan dalam memadamkan api.
Selain banyaknya bahan kimia yang terbakar, tidak adanya hidran air dalam lokasi pabrik membuat mobil damkar kesulitan mendapatkan air.
Akibat kejadian ini, dua unit truk dan dua tabung besar penyimpanan tiner serta seluruh barang kimia lain di dalam gudang ludes terbakar.
Diduga kebakaran disebabkan percikan api saat sejumlah karyawan melakukan proses bongkar muat bahan kimia dari truk menuju tangki penyimpanan yang berada di dalam gudang.
Ini yang terbakar bahan-bahan kimia ini dalam gudang.
Iya, bahan kimia. Sehingga memang pemadaman sulit karena sumber air di perusahaan ini tidak ada sama sekali.

Korban jiwa dalam kebakaran ini, namun pihak perusahaan PT Sari Sarana Kimia harus menanggung kerugian hingga miliaran rupiah.